Hujan lebat yang mengguyur Jakarta sepanjang Minggu sore hingga malam menyebabkan banjir beberapa wilayah.
Sejumlah kendaraan yang memaksa menerobos banjir akhirnya mogok dan kemacetan pun terjadi di beberapa ruas jalan.
Banjir setinggi 50 cm menggenangi ruas jalan Tanjung Duren Raya, Jakarta Barat, Minggu malam.
Selain macet, sejumlah kendaraan roda dua yang nekat menerobos banjir mogok.
Hal serupa juga terjadi di Jalan Patra, Kebonjeruk, Jakarta Barat.
Banjir setinggi 80 cm membuat ruas jalan tak bisa dilalui kendaraan.
Para pengendara terpaksa mendorong motor untuk melintasi genangan.
Sementara puluhan kendaraan roda 2 mogok dan kendaraan roda 4 pun putar arah akibat banjir yang terjadi di Jalan Arjuna Selatan, Palmerah, Jakarta Barat.
Ketinggian air yang masuk ke jalan raya mencapai 70 cm.
Sementara itu, ratusan kendaraan terjebak macet akibat genangan air setinggi 50 cm saat melintasi Jalan Ciledug Raya Ulujami, Pesanggaran, Jakarta Selatan.
Sejumlah pengendara motor yang memaksa melintas juga mogok.
Struktur tanah yang agak rendah dari kali serta buruknya saluran air menjadi penyebab masalah klasik yang tak kunjung dapat diselesaikan oleh pemerintah DKI Jakarta.